Di bawah guyuran hujan dan awan mendung, para peserta tetap nampak antusias mengikuti fashion show car atau car walk dalam ajang kontes modifikasi mobil yang diselenggarakan di area parkir Pusenkaf, Bandung, Sabtu siang.
Peserta yang datang membawa beragam jenis mobil dari berbagai merek dan tahun pembuatan diharuskan mengendarai mobil sambil berkeliling area dan berfoto bersama dua model cantik di depan panggung.
Peserta yang datang tak hanya berasal dari Bandung, namun juga Jakarta, Jogja, hingga Bali.
Total kita punya sekitar 150 kategori.
Dari peserta sekitar.
Sekitar 175.
Punya beberapa door prize dan hadiah untuk pemenang.
Door prize-nya kita ada mobil BMW, terus ada iPhone, ada 2 set velg, ada coilover.
Kalau untuk hadiah pemenang ada uang cash tunai.
Selain diikuti para pria, nampak juga seorang ibu muda yang turut meramaikan kontes dengan menghadirkan mobil jenis Jeep kesayangannya.
peserta yang datang menerima pembawa mobil yang terbaik

Dan menegangkan.
Seperti inilah lomba slalom mobil compact yang digelar di parkir timur Plaza Surabaya pada Sabtu siang.
Tantangan balap slalom 2022 seri Surabaya ini diikuti sebanyak 80 peserta.
Di antaranya adalah wanita yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Ada beberapa kategori yang diperlombakan, yakni kategori profesional serta pemula.
Selain diikuti peserta dewasa, lomba balap slalom mobil compact ini juga banyak diikuti peserta remaja yang masih duduk di bangku SMP.
Panitia penyelenggara Anondo Eko berharap adanya lomba ini bisa memunculkan bakat-bakat baru yang mahir dalam balap slalom.
Terlebih kategori slalom mobil sudah masuk dalam daftar cabang olahraga yang akan diperlombakan.
PON Sumatera Utara pada 2024 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.